Untuk mengatasi kenaikan biaya hidup.
Belum. Jadi kebetulan saya baru sampai itu di term 3-nya UNSW pas kemarin.
Bergantung pada praktek yang sederhana tetapi efektif.